Vonis terhadap terdakwa kasus megakorupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Segera dibacakan majelis hakim pada Selasa siang hari ini.
Setia Novanto memasuki ruang sidang pengadilan tindak pidana korupsi.
Pukul 10.50 waktu Indonesia Barat.
Yang sebelumnya didahului oleh sang istri Desti Astriani Tagor.
Mantan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat ini tak banyak berkomentar kepada para jurnalis.
Namun menyatakan siap menghadapi sidang vonis hari ini.